Dan selanjutnya kita akan lihat bersama data persebaran dari virus corona di Indonesia.
Ini dia datanya.
Hingga Jumat sore, pemerintah mengumumkan penambahan 3.003 kasus konfirmasi positif COVID-19.
Dan data ini lebih dari 3.000 orang dalam sehari yang dinyatakan positif COVID-19.
Dan ini adalah penambahan tertinggi dalam 24 jam terakhir sejak kasus pertama diumumkan oleh Presiden Joko Widodo pada 2 Maret lalu.
Sehingga totalnya ada 165.887 orang yang sudah dinyatakan positif COVID-19 di Indonesia.
Sementara itu ada 120.900 orang yang dinyatakan sembuh dan 7.169 lainnya meninggal karena COVID-19.
Untuk itu, angka-angka ini haruslah menjadi pengingat kita untuk tidak abai, terus terapkan protokol kesehatan untuk mencegah penyebaran dari virus mematikan ini.